Ya, Lady dan Daniar, khusus di bandara tempat saya melaporkan, Anda bisa melihat di belakang saya kondisinya memang tidak terlalu ramai.
Karena masih pagi juga, biasanya penerbangan-penerbangan internasional akan tiba sekitar siang sampai sore hari.
Terutama yang dari jurusan di beberapa kota di Cina.
Namun tadi pagi beberapa maskapai sudah melakukan aktivitasnya, yaitu untuk penerbangan keberangkatan dari Bali menuju ke beberapa kota.
Dan baik internasional maupun domestik sudah dilangsungkan dan juga untuk kedatangan dari beberapa kota.
Dan baik internasional maupun domestik juga sudah mendarat di Bandara Internasional Igusti Ngurah Rai.
Misalnya dari jurusan Guangzhou tadi pagi sudah mendarat di Bandara Igusti Ngurah Rai.
Dan juga yang dari domestik ada penerbangan dari Lombok Praya juga sudah melakukan pendaratan di Igusti Ngurah Rai.
Yang jelas, Lady, seluruh fasilitas terutama
Pelayanan publik terkait kebandaraan sudah berlangsung normal meskipun kemarin sudah tutup selama 24 jam dan baru dibuka pukul 6 waktu Indonesia Tengah tadi.
Seluruh aktivitas bandara penerbangan sudah berlangsung normal.
Kalau setiap harinya biasanya 60 ribu, sama juga hari ini akan melayani lebih dari 60 ribu penumpang dengan 470-an penerbangan dari dan ke Bandara Internasional I Gusti Ngurah Rai.
Di luar bandara, seluruh aktivitas perekonomian sudah mulai berjalan walaupun kantor-kantor pemerintahan masih tutup, mungkin dibuka Senin minggu depan.
Untuk perekonomian warga juga sudah mulai buka, banyak sekali toko-toko yang sudah mulai menjajahkan barang dagangannya.
Dan juga beberapa desa adat sudah melakukan ngambak geni.
Beberapa aktivitas yang menjadi penanda atau simbol dari dimulainya lagi aktivitas keseharian mereka setelah mereka mematikan api.
Dalam artian mematikan aktivitas mereka selama 24 jam penuh dalam prosesi Nyepi.
Beberapa desa adat memiliki tradisi sendiri-sendiri, Lady dan Daniar. Ada misalnya di Sasetan ada omet-ometan, ada perang api.
Ada perang lumpur dan juga perang air di beberapa desa di Kabupaten Badung ini.
Namun di desa adat tempat saya melaporkan lebih memilih untuk menggelar pasar rakyat sebagai simbol dimulainya kembali perniagaan warga desa adat yang ada di Kabupaten Badung ini.
Dan untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.